Ke informasi berikutnya, Direktur Utama RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril mengonfirmasi kasus 3 dan 4 dirawat di ruang isolasi RSPI sejak 2 hari lalu.
Kondisi kedua pasien dinyatakan baik.
Konfirmasi disampaikan Direktur RSPI Sulianti Saroso setelah informasi resmi diumumkan oleh juru bicara pemerintah terkait COVID-19 Ahmad Yurianto.
Muhammad Syahril juga mengatakan kasus ketiga dan keempat berkaitan dengan kasus 1 dan 2.
Keempat pasien dinyatakan melakukan kontak meski tidak tinggal serumah.
Kondisi pasien 3 dan 4 dinyatakan baik, namun harus tetap dirawat di ruang isolasi selama beberapa hari ke depan.
Sementara itu 5 pasien lain yang berstatus dalam pengawasan masih menunggu hasil pemeriksaan Litbangkes.
Tahu kontak ya. Jadi dia pas main ke rumahnya saudaranya.
Gitu kan.
Tidak mesti harus satu rumah. 34 ini masuk di rumah sakit dari hari kapan, Pak? 2 hari yang
Ya. 2 hari yang lalu. Yang lalu. Itu kondisinya bagus. Yang tadi yang ODP tadi, tahu ODP ya? Oh, Statusnya ODP. ya sebenarnya nggak apa-apa, berarti kita positif. Oke. Udah. Kalau yang lain Pak, statusnya maksudnya kan memang artinya yang belum ada.
Belum ada hasilnya. Udah.
Penegasan lagi Pak untuk kondisi hari ini dari pasien 3 sama 4 itu.
Bagus, baik sekali ya, bagus.
Ya, artinya justru dia tadi ya ODP kan, ODP ODP kan.
Jadi dia nggak ada panas, nggak ada apa, tapi karena dia kontak sama rumah, diperiksa.
Supaya dia menghindari penularan, dia diisolasi juga.
Dan dia akan lebih mudah sembuhnya gitu.